Menurut data dari Departemen Kesehatan, sering kali demam berdarah meningkat pada bulan Januari dan juga sering kali tidak disadari bagaimana kemudian membedakan demam berdarah dan juga demam biasa.
Benar sekali, dan untuk mengetahui seperti apa sih untuk membedakan dua gejala penyakit ini, kita telah tersambung via telepon dengan Dr. Rudi Hartono.
Halo dokter, selamat pagi.
Ya, selamat pagi.
Baik, Dokter Rudi, ini DBD akhirnya kembali menelan korban jiwa, banyak sekali pemberitaan yang akhirnya juga banyak nyawa yang tidak tertolong karena penyakit ini.
Namun ini kan ada demam berdarah dengue, dok. Lalu juga ada demam dengue. Seringkali kita tuh nggak bisa membedakan.
Kira-kira apa sih dok menurut dokter yang signifikan ciri-ciri dari kedua gejala penyakit ini?
Ya, itu hanya istilah klasifikasi dari berat ringannya penyakit.
Demam berdarah atau demam dengue. Itu ada derajat 1, derajat 2, derajat 3, derajat 4.
Umumnya kalau dia masih ringan derajat 1, itu kita sebut demam dengue.
Kalau udah menunjukkan ada tanda-tanda perdarahan di kulit, misalnya ada bintik-bintik merah, ya kita umumnya memberi nama demam berdarah.
Dan itu harus kita cross check dengan hasil.
Dan kalau
Demam dengue itu ringan, jadi seperti kita flu biasa, ada panas, kadang batuk pilek, badan kita pegel-pegel, mual, muntah, nafsu makan kita berkurang.
Dan kalau kita cek di laboratorium, trombosit kita masih normal.
Tapi parameter untuk demam berdarah, misalnya NS1, itu positif.
Jadi sebenarnya tanda-tanda ini memang saru sekali begitu ya, dok.
Dan juga mungkin satu-satu.
Biasa itu sering kali sama.
Karena itu penyakit virus yang umumnya memberi gejala yang sama.
Ada panas tinggi, badan pegel-pegel.

Sakit. Iya. Iya dok.
Apakah kemudian satu-satunya cara

Padahal mungkin kalau kita lihat begitu ya korbannya di.
Banyak yang di daerah-daerah terpencil ini kemudian.
Iya, akses kepada pelayanan kesehatan ini sulit ataupun susah begitu.
Kadang-kadang masyarakat ini masih tidak mau pergi ke dokter.
Dan untuk meminimalisir itu seperti apa ya dok?
Apakah kemudian harus begitu dengan tes lab?
Ataukah kemudian bisa diantisipasi dengan apa?
Ya.
Kalau yang terbaik ke dokter yang terdekat.
Kita bisa memeriksa terhadap demam dengue ini.
Sejak hari pertama dia panas sampai 3 hari dengan NS1 itu akurasinya cukup bagus.
Semakin cepat kita periksa hari pertama, itu akurasinya lebih bagus.
Jadi kita dari awal sudah antisipasi.
Berarti memang jangan disepelekan begitu ya.
Ya, kalau memang tidak ada fasilitas lab begitu.
Selama masih mau makan, mau minum.
Ya kita cukup dengan obat-obatan misalnya penurun panas.
Hari ketiga baru kita ke dokter.
Nanti dokter akan melakukan pemeriksaan dengan istilahnya itu pemeriksaan rumpelip test.
Itu untuk mengetahui apakah ada tanda-tanda gejala kerapuhan di pembuluh darah yang mengarah ke demam berdarah.
Dokter Rudi, ini tadi menyambung pertanyaan dari Ila.
Kalau sekarang yang kejadian ini kan banyak yang juga bilang bahwa sekarang tuh nggak ada tanda-tanda signifikannya gitu.
Nggak ada bintik-bintik yang terjadi, tapi tiba-tiba trombosit drop aja gitu.
Ini jenis yang seperti apa ya dok?
Bukan, memang dari dulu sebagian besar itu kalau masih ringan dia tidak akan muncul bintik-bintik.
Dan kalau gejalanya udah lebih berat, derajat 2, ya.
Kita bisa lihat bintik-bintiknya.
Baik dengan tes provokasi yang rumpeli tes ataupun dia akan muncul sendiri.
Dan bintik merah itu harus kita cek dulu apakah benar ini bintik demam berdarah atau karena gigitan nyamuk.
Kita stres saja kulit di sekitarnya itu. Kalau bintiknya hilang, itu bukan bintik demam berdarah.
Kalau untuk gejala-gejala terhadap anak-anak dan juga dewasa.
Apakah kemudian ini sama, dok?
Gejalanya awalnya sama, panas tinggi, nggak nafsu makan, mual, muntah.
Tapi pada orang dewasa dia lebih cenderung komplikasi lebih tinggi.
Baik dok, kalau ini kan kalau misalnya kita juga berbicara mengenai ciri-ciri.
Gejala lah misalnya pertama kali kita lihat, wah ini kena DB nih, misalnya kayak tadi dokter sebutkan apa seperti mual ataupun kepala sakit gitu.
Cara mudah untuk mengenali gejalanya dulu deh dok.
Dan dengan mata telanjang menurut Dokter Rudi mungkin bisa di-share kepada kami.
Tidak ada, jadi harus ke dokter. Dokter yang
Harus ke dokter ya? Oke.
Ini ke arah virus atau ke arah bakteri. Jadi dengan pemeriksaan fisik, ya. Tapi kalau secara umum,
Kalau di lingkungan kita udah ada beberapa yang terkena demam berdarah dan kita mempunyai gejala yang sama, mungkin kita kena demam berdarah juga.
Berarti memang tidak boleh menganggap enteng ya apabila sekarang tiba-tiba terjadi demam mendadak begitu mual-mual harus langsung segera diperiksakan ya dok?
Iya, dan kecenderungan demamnya itu tinggi terus-menerus.
Artinya kalau kita demam kita minum obat penurun panas.
Terus nggak lama dalam 2 atau 3 jam kita panas lagi. Nah, itu artinya demam yang tinggi dan terus-menerus.
Baik, sebenarnya untuk orang dewasa ini kan komplikasi lebih rentan begitu ya dok.
Namun kenapa kemudian banyak korban yang meninggal dunia itu anak-anak?
Ya mungkin aja itu penanganannya agak terlambat ya.
Atau juga jenis.
Demam berdarahnya itu yang lebih berat karena ada 4 serotipe dari demam berdarah.

Dengue 2 biasanya lebih berat. Jadi kalau kita kena virus yang lebih berat, tentu komplikasinya akan lebih berat begitu.
Ini juga pengaruh dari sistem imun yang ada di anak dan juga dewasa nggak sih, dok?
Iya, itu.
Berkaitan dengan sistem imunitas kita.
Secara teori semakin bagus sistem imun kita, komplikasi lebih sering.
Mungkin yang terakhir, Dr. Rudi, sebelum kita menutup telepon ini.
Yang terakhir, kalau dulu kan kita taunya kalau untuk mencegah demam berdarah 3M gitu kan.
Menguras, menyingkirkan barang bekas lalu.
Pokoknya ada 3M begitu.
Mungkin sekarang ada modernisasi dari pencegahan yang bisa dilakukan rumah tangga ataupun lingkungan sekitar.
Untuk bisa mencegah sebisa mungkin dari demam berdarah ini, Dokter Rudi? 3.
M itu sangat relevan sampai sekarang.
Dan itu sangat penting.
Dan kalau kita pergi ke daerah endemis demam berdarah, ya kita harus memproteksi diri kita supaya tidak digigit oleh nyamuk setempat.
Ya, bisa memakai misalnya baju lengan panjang atau celana yang lengan panjang.
Atau kita ada kegiatan outdoor ya kita pakai repelan.
Dan itu harus dipakai continue selama kita di luar rumah yang banyak nyamuknya.
Baik, Dokter Rudi, terima kasih atas penjelasannya.
Dr. Rudi.